Ribut-ribut di tubuh Partai Persatuan Pembangunan kembali mencuat pasca dukungan kubu Djan Faridz terhadap pasangan calon petahana Ahok Djarot.
Kubu Romahur Muzi bereaksi keras dengan menuding dukungan Jan Faridz tidak sah secara hukum.
Kubu Romahurmuziy mengklaim dukungan terhadap pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Agus Sylvi resmi. Cek dari sebelah kiri. Kalau ada yang konfirmasi belum, silakan.
Karena Romi mengantongi SK Kemenkumham atas kepengurusan partai.
P3 kubu Romi menepis pecahnya internal partai akan berdampak pada suara dukungan calon yang diusung.
Mereka menegaskan mesin partai solid untuk bekerja memenangkan Agus Yudhoyono Silviana Murni.
Tentu fokus kita, kita mengalir saja bahwa kita sudah mencalonkan mendukung Agus dan Silvi.
Maka kemudian kita fokus bekerja untuk menyukseskan itu dengan elemen yang kita miliki.
Terus ada orang nanti di lapangan, kami tidak mendukung Agus Silvi.
Dia berbaju P3, pakai jaket P3, pakai kaos P3, pakai DPP P3 yang bukan DPP-nya Romi.
Ya, sebenarnya secara hukum itu sudah salah.
Hal senada pun diungkapkan Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta yang memastikan.
Deklarasi P3 kubu Jan Faris tidak mempengaruhi suara.
Dukungan bagi pasangan calon gubernur Agus Silvi.
KPU Provinsi DKI masih mengakui dukungan P3 kubu Romi dengan alasan kepengurusan P3 Muktamar Islah.
Yang memiliki SK dari Kemenkumham.
Ya, ini tidak berlaku surut ya, tidak berlaku surut.
Jadi memang partai yang pengusung itu tidak bisa menarik dukungannya di tengah jalan.
Kalaupun toh misalnya yang bersangkutan menarik dukungan, maka itu tetap saja dukungan yang sudah diberikan.
Pada saat pendaftaran itu tidak mengalami perubahan.
Jadi dengan demikian tidak ada dukungan di tengah jalan.
Kalau misalnya di tengah jalan ada partai yang mendeklarasikan calon tertentu,
Maka itu juga tidak bisa diadministrasikan di KPU.
Sebelumnya, pada Senin lalu, P3 di bawah kepemimpinan Djan Faridz mendeklarasikan dukungan.
Kepada pasangan calon gubernur DKI petahana Basuki Cahayapurnama, Djarot Saiful Hidayat.
Dian Teja Kartini, CNN Indonesia.